Underpass di depan apartemen Mediterania Boulevard Kemayoran ini.
Terendam banjir sejak 24 Januari lalu.
Sejak hari itu juga.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah mengerahkan 6 pompa air mobile.
yang mampu menyedot air hingga 600 liter per detik.
Namun, curah hujan tinggi disertai pompa di underpass yang tidak berfungsi.
Membuat penyedotan air memakan waktu cukup lama.
Hingga lebih dari 48 jam.
Air yang semula mencapai ketinggian 5 meter.
Kini mulai surut.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang meninjau ke lokasi Minggu malam.
Mengapresiasi kerjasama berbagai pihak.
Yang bahu-membahu memompa genangan air.
Saya bertanggung jawab atas seluruh kawasan Jakarta.
Maka saya tuntaskan tanggung jawab itu.
Dan malam hari ini itu sudah selesai.
Jadi tidak perlu bicara siapa dan lain-lain.
Gubernur DKI Jakarta mengerahkan semua sumber daya yang ada pada dirinya.
Untuk memastikan bahwa kawasan ini terbebas dari genangan air. Gitu.
Sebelumnya, pada 24 Januari lalu,
Banjir setinggi 5 meter merendam kawasan underpass Kemayoran, Jakarta Pusat.
Akibatnya, jalan Kemayoran menuju Sunter ataupun sebaliknya terputus.
Hal itu diperparah oleh tak berfungsinya pompa pembuangan yang berada di underpass.
Menyebabkan air sulit surut.